Sebuah pesawat Hong Kong Airlines mengalami turbulensi, tercatat pesawat mengangkut penumpang sebanyak 204 orang dan 12 kru.
Dilaporkan 3 orang luka berat, luka ringan 14 orang.
Dan sekarang kita kembali terhubung melalui sambungan telepon dengan General Manager Bandara I Gusti Ngurah Rai Trikora Harjo.
Selamat pagi, Mas.
Iya, selamat pagi, Pak.
Pak, sejauh ini bagaimana Pak penanganan pesawat dan para penumpang yang terkena turbulensi?
Jadi dapat kami sampaikan, tepatnya tadi pada 04.03 waktu Indonesia Tengah, kami mendapat laporan dari kawan-kawan Air Traffic Control Bandar Udara I Gusti Ngurah Rai.
Bahwa pesawat Hong Kong Air dengan kode penerbangan Hotel X-ray 6704 mengalami turbulen dan minta kembali ke Bandar Udara I Gusti Ngurah Rai.
Pada 04.28 dengan selamat di Bandar Udara I Gusti Ngurah Rai.
Dengan laporan ada 17 korban atau 17 penumpang yang cedera.
Di mana 12 orang mengalami ada yang terkilir, kemudian benturan-benturan kepala. Ini dibawa ke rumah sakit BIMC.
Dilaksanakan perawatan di sana, di mana terdiri dari tiga kru pesawat.
Kemudian yang lainnya penumpang dengan warga negaraan Cina semua.
Kemudian yang 5 orang dirawat di poliklinik bandara.
Dan mereka yang lima orang ini sudah kembali ke hotel untuk beristirahat.
Baik, bisa Yang 12 orang ini dirawat di Rumah Sakit PIMC.
Bisa Anda deskripsikan seberapa parah luka yang dialami oleh beberapa penumpang ini, Pak?
Parahnya saya kira tidak terlalu, ya, jadi memang ada benturan.
Yang mungkin perlu ada penanganan atau pemeriksaan lebih detail.
Karena dikhawatirkan mungkin ada sampai patah atau mungkin ada pendarahan.
Tadi kami berkoordinasi juga dengan GM Rumah Sakit BUMN.
Sehingga mereka tidak atau belum berani melepas atau mengembalikan sebelum ada pemeriksaan detail dari rumah sakit IMC. Gitu.
Baik Pak, ini terkait mengenai turbulensi yang terjadi ya.
Bukankah seharusnya itu sudah bisa diprediksi melalui kondisi cuaca?
Atau memang ada kondisi cuaca khusus yang mengakibatkan sehingga turbulensi menimpa pesawat Hong Kong Airlines ini, Pak?
Jadi Pak, khususnya untuk kondisi turbulensi atau dalam istilah meteorologi itu clear air turbulence.
Ini tidak bisa dideteksi, Pak.
Karena berbentuk clear, dalam kondisi cuaca clear.
Tidak ada awan, tidak ada apa, tapi ini nggak bisa deteksi karena awan, karena ini kan angin, Pak.
Jadi sampai saat ini dunia ataupun meteorologi belum bisa mendeteksi.
Di sini ada, seperti kalau awan kan di radar bisa dideteksi atau bisa ada gambarnya.
Nah, ini angin jadi tidak bisa dideteksi.
Baik, pertanyaan terakhir Pak, kerusakan yang terjadi di pesawat, adakah yang terjadi di sana?
Alhamdulillah tidak ada, Mbak. Mereka pesawatnya bisa mendarat di sini.
Namun kelihatannya dari pihak Hong Kong Air akan memastikan pesawat ini.
Apa namanya, masih layak atau mungkin barangkali ada kerusakan kerusakan yang perlu diperbaiki.
Tapi sejauh ini secara visual tidak ada yang rusak.
Baik, Pak Trikora Harjo, terima kasih telah berbincang bersama CNN Indonesia Today.